Plastik memang memiliki berbagai manfaat dalam aktivitas manusia sehari-hari.
Namun, di balik kegunaannya yang beragam, ada senyawa berbahaya tak kasat mata di dalamnya.
Senyawa tersebut adalah bisphenol A atau BPA.
BPA sendiri lumrah digunakan pada galon, tempat makan, botol minuman, hingga peralatan rumah tangga berbahan plastik.
Berbagai macam literatur telah membuktikan BPA dapat menyebabkan gangguan kesuburan hingga kanker pada tubuh manusia.
Sehingga dewasa ini berbagai negara telah melarang peredaran plastik dengan kandungan BPA.
Menurut ahli kesehatan masyarakat Universitas Indonesia Pandu Riono,
Senyawa BPA yang terdapat di wadah plastik dapat tertransfer ke dalam makanan dan minuman.
Sehingga jika dikonsumsi, BPA dapat masuk ke dalam tubuh.
Sehingga sebaiknya masyarakat lebih peduli pada wadah plastik yang digunakan.
Dan hormon itu kan kalau pada perempuan lebih banyak, pada laki-laki lebih sedikit.
Ada juga laki-laki yang mengandung hormon estrogen tadi.
Nah, hormon ini bisa mengganggu keseimbangan.
Keseimbangan hormon di dalam manusia sehingga khawatir yang kita.
Efeknya itu sampai terjadi perubahan mutasi, organ-organ reproduksi, dan sebagainya.
Dari sudut pandang medis, migrasi BPA berlebih dapat memicu resiko kesehatan tubuh manusia.
Di antaranya gangguan homeostatis metabolik, gangguan struktur dan fungsi otak pada anak.
Pada kesehatan anak yaitu dampak jangka pendeknya adalah bisa menyebabkan gangguan pada sistem pencernaan.
Seperti diare ataupun mual dan muntah.
Dampak jangka panjangnya adalah dapat menyebabkan
Diabetes tipe 2, obesitas atau kegemukan bisa mengganggu sistem reproduksinya.
Atau kita sebut infertilitas, bisa juga menyebabkan kanker prostat atau kanker payudara di kemudian hari.
Masyarakat yang sehat termasuk bebas dari BPA.
Menjadi modal untuk mewujudkan sumber daya manusia yang berkualitas di masa depan.
Pemerintah melalui Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Salah satunya akan melakukan langkah pengaturan pelabelan galon polikarbonat atau galon guna ulang berbahan senyawa bisphenol A atau BPA.